Pelaku penyerangan terhadap ulama diamankan aparat Polres Metro Bekasi.
Dari hasil penyelidikan, pelaku dinyatakan tidak memiliki gangguan jiwa.
Sebelumnya, dua orang pria babak belur dihajar warga karena menyerang rumah seorang ustadz.
Pelaku sempat mengancam akan membakar masjid dan rumah korban.
Pelaku penyerangan rumah ulama di Kampung Kudang, Desa Karangsatria, Kabupaten Bekasi,
Kamis petang diamankan aparat Polres Metro Bekasi.
Dari hasil penyelidikan, pelaku beraksi dengan modus berpura-pura sebagai mualaf.
Kemudian mendatangi rumah korban untuk meminta sumbangan.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku membawa sejumlah sertifikat yang digunakan untuk memperdayai korban.
Bukan orang gila, ya, dan ini masyarakat tidak perlu khawatir.
Dan kejadian Tambun Utara ini karena ada beberapa berita hoax yang mengatakan.
Bahwa tersangka ini mendatangi Ustadz Ridwan.
Kemudian melakukan penganiayaan. Itu sama sekali tidak benar.
Ancamannya saat itu dia hanya ancaman apa? Ini aja kata-kata saja, ya, hanya ancaman.
Tapi tidak ada kekerasan fisik terhadap Rustam, tidak ada.
Pelaku diketahui sudah 1 tahun menjalankan aksinya secara berpindah-pindah ke sejumlah daerah.
Dalam sehari, pelaku bisa mendatangi 5 masjid dengan penghasilan bisa mencapai Rp1 juta.
Sebelumnya, pelaku babak
Belur dihajar warga setelah menyerang rumah seorang ustaz.
Lewat rekaman video amatir, terlihat warga terus berusaha menghakimi pelaku.
Menurut pengakuan korban, Ustaz Ridwan Syakir,
Peristiwa bermula saat korban sedang melakukan sholat duha.
Saat itu, seorang pelaku dengan keras membuka pintu rumah korban.
Dan langsung mencaci dan menuduh korban telah menghina pelaku lewat ceramahnya.
Udah Mas, sekarang gini aja dah. Ayo apa maksudnya Mas?
Gua tadi dibilang mualaf brengsek, mualaf kurang ajar.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan,
Sejumlah santri dan warga di lingkungan tersebut berjaga-jaga di depan rumah korban.
Dedy Beben, Bekasi.